Majelis Ulama Indonesia menyayangkan maraknya deklarasi.
MUI meminta semua pihak menahan diri.
Agar tidak terjadi konflik antara anak bangsa dan mengandur unsur provokasi.
Banyaknya ajakan dengan tagar ganti presiden 2019.
Membuat banyak pihak gusar.
Pasalnya deklarasi yang diadakan di berbagai daerah di Indonesia ini memicu konflik.
Majelis Ulama Indonesia MUI Jawa Barat mengimbau.
Bila tidak dikendalikan akan terganggu.
Mengarah pada situasi buruk.
MUI berharap tidak ada perpecahan antar umat beragama.
Dan semua pihak dapat menahan diri.
Agar situasi bangsa Indonesia kondusif.
Terlebih saat ini Indonesia sedang menjadi tuan rumah Asian Games.
Sehingga butuh menjaga citra baik bangsa Indonesia yang aman.
Dengan mengacu pada fatwa MUI tahun 2006.
Tentang bentuk dan eksistensi NKRI.
Itu selalu jadi patokan kami ya, rujukan kami.
Maka MUI Jawa Barat dengan ini.
mencari kemampuan untuk mencari kemampuan
dan menyampaikan himboan
Bahwa kegiatan ganti presiden.
Dinilai lebih dominan unsur provokasi.
Dan mengarah pada aksi.
Kegiatan yang menjunjung tinggi.
Karena apa? Karena desakan.
Mengganti presiden sekarang ini.
Melanggar hak konstitusional.
Presiden RI yang masih sedang berjalan.
Presiden kita ini masih mempunyai hak.
Untuk dipilih kembali.
Jadi menurut kami seharusnya.
Lebih menonjolkan, menyuarakan ajakan.
Untuk berkompetisi secara sehat.
Tentang calon-calon presiden yang ada.
Sementara itu DPD Gerindra Jawa Barat.
Berharap MUI Jawa Barat.
Tidak menghalang-halangi hak konstitusional.
Rakyat perihal imbauan.
Dilansir cnnindonesia.com,
Ketua DPD Gerindra Jabar.
Mulyadi menegaskan.
Gerakan 2019 Ganti Presiden.
Merupakan hak warga negara.
Dalam menyuarakan pendapatnya di muka umum.
Menurutnya selama ini tidak ada aturan.
Yang dilanggar dengan gerakan itu.
Mulyadi menyesali munculnya imbauan.
Sekretaris Umum MUI Jabar M. Rafani Ahyar.
Agar semua pihak yang
Pro dan kontra ganti presiden.
Menurutnya pernyataan itu menambah panas.
mas duki baidlawi
mas duki baidlawi
Apa sikap sebenarnya yang diambil oleh MUI Pusat?
Sudah tersambung melalui sambungan telepon.
Mas Duki Baidlowi.
Ketua Majelis Ulama Indonesia.
Bidang Informasi dan Komunikasi.
Pak Mas Duki, selamat sore.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Mas Duki, di mana saja yang Anda dengar?
Sudah ada keributan.
Yang rame kan di.
Di Twitter lah ya.
Tapi kemudian sampai ada pernyataan.
Dari MUI Jawa Barat.
Ganti presiden jangan di wilayah Jawa Barat.
Apakah itu memang ada perintah?
Atau itu sikap yang diambil sendiri?
Atau bagaimana sebenarnya?
Tidak ada perintah dari MUI pusat ya.
Saya kira aspirasi.
Pengurus di daerah ya.
Dari daerah MUI Jawa Barat.
Kami tidak bisa.
Karena memang begini.
Yang kita khawatirkan sebenarnya adalah.
Kalau ada aksi.
Itu akan menimbulkan reaksi.
Misalnya seperti itu.
Itu jelas misalnya kita lihat.
Di media sosial misalnya ada.
Tagar ganti presiden.
Kan kemudian ada reaksi lagi.
dari media sosial aspirasi yang wajar
media sosial aspirasi yang lain.
Lain tentang.
Ya mendukung terhadap presiden. Gitu.
Dalam konteks yang seperti itu.
Memang sepanjang itu di media sosial.
Kan memang tidak soal ya.
Karena media sosial itu.
Dunia virtual ya.
Dunia maya tidak.
Menimbulkan hal yang sifatnya.
Tetapi kalau misalnya di.
Itu memang nanti harus diantisipasi.
Aksi itu akan.
Itu yang perlu.
Bersama. Walaupun juga catatan.
Yang lain harus saya katakan.
Ini adalah negara demokrasi ya.
Negara demokrasi itu.
Sebenarnya tidak ada.
Atau sekelompok orang.
tidak ada masalah
Nggak ada masalah misalnya ya ganti.
Bupati lah, ganti presiden lah.
Atau apa pun itu sebenarnya tidak ada masalah.
Cuma yang jadi persoalan.
Itu ya ini adalah.
Aksi dan akan menimbulkan reaksi.
Itu yang pertama.
Yang kedua yang ingin saya tegaskan adalah.
Bahwa sebenarnya kan.
Akan lebih baik sebenarnya bukan.
Ganti presiden ya. Karena
Yang udah pasti bahwa 2019 itu adalah.
Pilihan presiden itu konstitusional.
Akan ganti, apakah kemudian.
Akan terpilih kembali itu kan.
Juga nanti gitu ya. Jadi.
Jangan mendahului takdir gitu loh.
Ganti presiden itu kan seakan-akan.
Sudah seakan-akan presiden akan sudah.
Berganti, padahal enggak.
Ini masih ada proses konstitusional.
Pemilihan presiden. Dalam pemilihan.
Itu adalah akan.
Kemungkinan diganti akan kemudian tidak diganti.
Sekarang kan begitu.
Berarti sejauh mana MUI
Mengetahui misalnya potensi.
Gesekan. Apakah sudah ada
Potensi gesekan itu, Pak?
Mas Duki? Kalau.
Bicara apa di.
Gesekan. Kalau bicara
Soal potensi gesekan, saya kira.
Ya besar potensinya itu.
Karena ini umat kan.
Ini kan umat di Jawa Barat ini kan.
Rata-rata semuanya adalah umat Islam.
Itu umat Islam.
Yang pro Jokowi juga umat Islam.
Nah, ini yang.
Terutama pada pihak keamanan.
Kalau misalnya nanti itu terjadi.
Aksi benar-benar gitu ya.
Bagaimana jangan sampai.
Umat itu lalu.
Oleh sebab-sebab yang
Kita tidak inginkan bersama.
Apalagi sebagaimana kita ketahui.
Ini suasananya juga adalah suasana.
Yang kita sedang menerima.
Tamu ada kegiatan yang.
Sifatnya internasional ya.
Asian Games itu adalah sebuah kegiatan yang sangat besar.
Indonesia. Kalau kemudian.
Ada aksi dan reaksi.
Lalu kemudian timbul bentrok.
Yang sifatnya fisik yang.
Tidak kita inginkan bersama-sama.
Itu akan menimbulkan citra yang
Kurang baik buat bangsa dan negara ini.
Di mana sebenarnya kalau kita.
Bicara Asian Games itu.
Sebenarnya kita sedang berbicara.
Pencitraan negara kita ke.
Internasional. Gitu kan. Pak Mas Duki.
MUI Jabar sudah mengatakan menolak.
Untuk deklarasi dilakukan di wilayah Jawa Barat.
Bagaimana dengan wilayah-wilayah lain?
Apakah sudah ada?
Wilayah yang kemudian memberikan.
Sampai saat ini.
Belum ada dan kami tidak.
Melakukan pemantauan terhadap.
Hal yang sifatnya.
Aksi-aksi yang seperti itu.
Dan kita berharap sebenarnya.
Majelis Ulama Pusat berharap.
Kepada berbagai daerah supaya.
Tenang, demokrasi itu akan.
Lebih bagus kalau diciptakan dengan.
Suasana tenang, konstitusional, dan kita jalani.
Semuanya dalam proses.
Edukasi politik pada masyarakat.
Jangan gaduh, itu saya kira lebih bagus. Oke.
Baik, Pak Mas Duki Badowi, terima kasih.
Sudah bergabung bersama kami.
Selamat sore.